Korban sempat melapor melalui aplikasi mobile banking.
Asosiasi Perajin Sandal Wedoro berfungsi membantu pemasaran dan mengupayakan pendampingan dari pemerintah.
Di mana sulit dalam kondisi COVID.
Gerakan A, gerakan B lumayan sudah bisa diaplikasikan ya.
Tidak relevan dengan apa yang dipikirkan oleh Verdi Sambo.